Penculikan yang viral di media sosial berhasil diungkap Unit 2.
Jatanras Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya. Namun dalam kasus ini tidak ditemukan unsur pidana.
Karena terjadi kesalahpahaman antara kedua pihak. Sebelumnya viral kisah karyawati yang dibawa salah arah oleh pengemudi taksi online. Setelah masuk ke ranah hukum, karyawati bernama Istiani mencabut laporannya. Dan
Setelah mendengar penjelasan masing-masing, keduanya sepakat berdamai dan saling meminta maaf. Bahwa ternyata adanya kesalahpahaman yang terjadi.
Baru memulai menjadi driver selama satu bulan dan terjadi human error, kesalahan arah tujuan yang membuat saya.

Sebelumnya kasus ini viral saat seorang wanita penumpang transportasi online menceritakan melalui akun media sosialnya.
Bahwa ia dibawa jauh dari lokasi tujuannya, yakni di Jakarta Selatan.
Ia dibawa menuju keluar kota melalui Tol Tangerang.
Ia ketakutan karena sepanjang jalan.
Sang supir menunjukkan gelagat mencurigakan.
Beberapa kali ia juga meminta supir berhenti tetapi tidak digubris.
Hingga akhirnya ia berhasil menghubungi call center di aplikasi ponselnya.
Hingga supir pun menurunkannya di pinggir tol.
Tim Liputan CNN Indonesia.